Princess. Nih aku pijitin biar kuat. Menang.
Petak.
Kukuruyuk.
Wow.
Ini aja deh.
Sini aku bacain.
Iya, aku udah duluan lah.
Gara-gara kalian nih, rusuh jadi pada jatuh kan nih bukunya.
Pokoknya aku nggak mau tahu, kalian yang beresin.
Aku yang salah? Hah?
Yang ada kau yang salah, Amalia.
Eh, aku ada saksi ya.
Nih, Najwa dan Utami.
Pokoknya yang salah tuh kalian bertiga.
Yang bikin rusuh dan bikin berantakan itu.
Nih, saksinya ada dua.
Abadi.
Yang fair Ustadz.
Lebih baik kita beresinnya bareng-bareng.
Kayak buru datang Ustadz.
Ridwan dan juga Ustazah Nurul.
Bagaimana? Dutch, kalau aku sih.
Siapa aja yang datang.
Strawberry, mangga, apel. Kecil.
Kalau ada yang mau bertanding sama.
Afwan Amalia.
Emangnya kamu mau tanding apa sih?
Aneh-aneh aja deh.
Kita mau bertanding.
Mendingan Mpok bawa ke UKS ya.
Kalau nggak ke dukun urut dah.
Apa kecupang kredit?
Ke tukang sunat dah. Ya.
Ya, ke tukang sunat ya.
Tidak ada apa-apa sih.
Tidak ada masalah.
Posita yang bingung. Bulbul. Mesemnya.
Ngapa yang mau dibawa ke UKS ini si Mumbul?
Kagak ada urusan sama kalian.
Ayang, yang penting ayang sehat. Udah biarin.
Aja.
Ini lagi duduk-duduk.
Ini Pak Ustadz itu.
Orang tua pada berdua tuh.
Lagi kelaguan aja.
Akhirnya jatuh dah tuh keseleo.
Tapi nggak apa-apa, Pak De.
Oh iya, Positi, jadi begini.
Tolong bawain stok stok makanan ringan yang ada di dapur.
Terus abis itu taruh di ruangan guru.
Soalnya ini kan mau deket ujian, nanti banyak.
Orang tua murid pada datang.
Kok orang tua bisa ikut ujian?
Orang tua datang ke sini.
Untuk melihat anaknya ujian.
Nah, kita sebagai tuan rumah.
Itu akan menjamu orang tua.
Karena dalam hukum Islam.
Menjamu orang tua.
Pak Ustadz, ya udah ntar saya lihat dulu ya.
Stok di dapur, mudah-mudahan ada.
Kalau emang ada saya langsung bawa dah ke ruang guru.
Makasih banyak ya Positi ya.
Ya udah kalau begitu maaf saya langsung permisi ini.
Soalnya masih banyak yang harus diurusin.
Bu Bulbul pasti iseng ya.
Positi ada sesuatu nih.
Dulu ya, tunggu sini ya.
makanan dikit nih
Pertandingan akan dimulai.
Siapa juga yang takut?
Ayo Butet.
Ya. Kalah.
Takut, takut.
Semangat, Princess. Nih aku pijitin biar kuat. Menang.
putak putak putak
Kukuruyuk.
Wow.
Wow.
Wow.
Putar, putar, putar.
Petak, petak.
Butet.
Wah.
Wah, wah, wah, wah.
Wawa, wawa.
Wah, wah, wah, wah, wah.
Wah, wah, wah, wah, wah.
Aduh. Nah. Pade, bentar, besar. Pade ngapa?
Bentar. Gak enak banget.
Waduh, mana ada suara klakson mobil lagi.
Sergei, kalau begitu saya juga ikut nitip ya.
Itu saya dengar ada suara klakson mobil di depan.
Takut-takut ada mobil mau masuk.
Ya. Hey, what are you doing?
Bentaran doang, Sergei.
Itu mobil udah mau masuk ya.
Aduh, kok jadi kerepotan begini? Oh.
Nah, kalau di situ kan aman, gak ada gangguan.
Siapa sih yang main bola?
Ada pemiliknya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Itu tuh bola kita.
Kenapa ada sama kamu sih?
Itu mana namanya sungguh menyebalkan.
Ustadz.
Aduh, ya Allah.
Kasian jadi berantakan.
ustaz aduh aduh